Saudara, sebuah mobil ringsek tertabrak kereta api di perlintasan tanpa palang pintu di Klaten, Jawa Tengah.
Satu orang meninggal dunia di lokasi dan satu orang dalam kondisi kritis.
Awalnya mobil melaju ingin melewati perlintasan tanpa palang pintu di Desa Boto.
Kecamatan Wonosari, Klaten, Jawa Tengah, Rabu siang.
Di saat yang sama, ada kereta api yang melaju dan menabrak mobil berisi dua penumpang hingga ringsek.
Satu korban meninggal dunia di lokasi, sedangkan pengemudi mobil dalam kondisi kritis.
ini emang enggak ada pendagangnya ya pak ya
Tidak ada, ini palang perlintasan tidak berpalang.